Terima kasih Anda masih bersama kami di Redaksi Siang.
Ini ada bocah 9 tahun di Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Yang dijuluki sebagai manusia kalkulator.
Selain hebat dalam berhitung bilangan ratusan hingga 20 baris.
Hanya dalam hitungan detik, jawabannya pun tepat.
Sesuai dengan hasil soal yang diberikan.
47 tambah 69 kurang 38 tambah 40, 66, 53, 80, 91 kurang 45 tambah.
Andi Muhammad Ilham Ahyar punya kemampuan menyamai kalkulator dalam berhitung.
Murid Sekolah Dasar Negeri bertingkat Melayu, Kecamatan Wajo, Makassar, Sulawesi Selatan ini.
Mampu menjumlah dan mengalihkan bilangan ratusan hingga mencapai 20 baris.
Hanya dalam hitungan detik.
Sama seperti anak-anak yang lain, biasa pulang sekolah, main.
Sebelumnya memang sudah tahu bahwa dia bisa berhitung.
Tapi tidak tahu saya bilang sebisa ini.
Berkat kemampuannya, bocah 9 tahun ini menjadi juara nasional berhitung.
Serta akan mengikuti kompetisi berhitung sempua internasional di Malaysia.
Pada bulan November mendatang. Kurang 358 tambah 732.